Jenazah Bripda Michael Abraham Riupassa tiba di rumah duka di Jalan Mutiara Biru, Makassar, Sulawesi Selatan.
Bribda Michael tewas dalam bentrokan antara aparat kepolisian dan anggota Satpol PP Makassar di Balai Kota Makassar pada Minggu dini hari.
Dari Rumah Sakit Bayangkara Makassar, jenazah almarhum Bribda Michael diserahkan kepada keluarga untuk disemayamkan.
Rencananya jenazah akan dimakamkan secara militer di makam keluarga di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Michael, anak pertama dari enam bersaudara, adalah anggota Sabara Polda Sulawesi Selatan.
Keluarga dan rekan-rekan yang mengenal almarhum sebagai sosok yang pandai bergaul.
Menurut atasan, Bribda Michael merupakan sosok yang taat kepada perintah pimpinan dan bersahaja.
Pasca bentrok polisi dan Satuan Polisi Pamong Praja, Wali Kota Makassar meninjau kerusakan balai kota.
Para anggota Satpol PP pun akan diliburkan.
Minggu pagi, Wali Kota Makassar Muhammad Ramadan Pomanto bersama dengan pejabat Polrestabes Makassar meninjau Balai Kota Makassar di Jalan Ahmad Yani, Makassar, Sulawesi Selatan.
Wali Kota Makassar memeriksa kerusakan bangunan, juga motor dan mobil yang terparkir.
Menurut wali kota, insiden pada Minggu dini hari itu terjadi karena kesalahpahaman antara anggota kepolisian dan Satpol PP.
Ia berjanji akan berkomunikasi dengan kepolisian untuk menyelesaikan masalah ini.
Sampai Minggu siang,
Kantor Wali Kota Makassar masih dijaga anggota BRIMOB dan polisi dari Provos Gabungan Polrestabes Makassar dan Polda Sulawesi Selatan.
Sementara petugas Satpol PP Kota Makassar akan diliburkan sampai beberapa hari ke depan.
Pemerintah Kota Makassar, kepolisian, TNI punya semangat yang satu menjaga kota ini.
Ini tidak lebih dari suatu eksiden yang sebenarnya anak muda.
Itu tidak ada kendala.
Sedikit pun dengan komunikasi dan apa pun tidak ada sama sekali.